Empat dari lima wakil Indonesia di babak perempat final Indonesia Open 2016.
Tidak mampu menjawab gegap gempita dukungan penonton dengan kemenangan.
Termasuk Jonatan Christie yang maju ke babak perempat final setelah mengalahkan Lin Dan.
Tunggal putra Indonesia Ihsan Maulana Mustafa berhasil melangkah ke semifinal.
Setelah mengalahkan wakil Inggris Rajiv Ouseph dalam tiga set 17-21, 21-12, dan 21.
Di babak semifinal, Ihsan akan berhadapan dengan unggulan kedua asal Malaysia, Lee Chong Wei.
She's done it.
Sementara itu, meski unggul di set pertama, Jonatan Christie harus takluk dari pebulu tangkis Denmark.
Jan O. Jorgensen 21-14, 19-21, dan 14-21 dalam pertarungan selama 62 menit.